Menolak bangunannya di Jalan Batu Tulis Raya, Gambir, Jakarta Pusat dieksekusi petugas.
Sang pemilik melakukan aksi pengadangan pada Rabu siang.
Pemilik bangunan mengklaim eksekusi yang dilakukan jurusita Pengadilan Negeri Jakarta Pusat itu telah melanggar hukum.
Lantaran tak berdasarkan putusan hakim.
Sementara menurut jurusita PN Jakarta Pusat Dimas Arianto,
Eksekusi yang dilakukan telah sesuai dengan putusan PK nomor 558 tahun 2014.
Selain itu, sertifikat kepemilikan juga sudah dibatalkan oleh putusan tata usaha negara.
Di hadapan tim jurusita, pemilik bangunan ini pun terus berupaya melontarkan protesnya.
Yang direkayasa, diduga kuat ada pemalsuan.
Jadi kalau memang negara hukum tidak bisa mengeksekusi.
Milik pihak yang tidak bersengketa.
Meski sempat kesulitan untuk masuk ke area bangunan tersebut,
Petugas akhirnya melakukan eksekusi dengan menggunakan alat berat.
Video amatir merekam bentrokan antara pemuda Yarler dan Banda Eli, Kota Tual, Maluku.
Dua kelompok pemuda kompleks yang bertetanggaan ini bentrok di depan kantor Wali Kota Tual Rabu pagi.
Mereka saling serang menggunakan panah dan melempar batu.
Untuk meredam bentrokan, polisi mengeluarkan tembakan gas air mata.
Akibat bentrokan, 10 warga dan 3 personel polisi terluka.
Polisi telah menangkap 7 orang dan ditetapkan sebagai tersangka.
Menurut polisi, peristiwa ini akibat sekelompok pemuda yang membeli
Makan dan minum di sebuah warung, namun tidak membayar sehingga memicu perkelahian.
Bentrokan pun pecah setelah salah satu warga terkena panah.
Sebelumnya, sejumlah rumah dilaporkan terbakar saat bentrokan terjadi Selasa malam.
Tim Liputan CNN Indonesia.